Presiden Joko Widodo meminta pengusaha muda lebih terbuka menjalankan bisnis.
Agar memiliki daya saing menghadapi perdagangan bebas.
Pemerintah juga akan mendorong dunia usaha Indonesia agar memiliki daya saing.
Di sela pembukaan Jambore Himpunan Pengusaha Muda Indonesia tingkat ASEAN Senin pagi,
Presiden Joko Widodo mengatakan kemudahan pemerintah perizinan usaha.
Merupakan salah satu langkah pemerintah untuk memicu semangat pengusaha.
Meningkatkan daya saing usahanya.
Pemerintah akan mendorong dunia usaha Indonesia agar bisa bersaing menciptakan iklim ekonomi yang sehat.
Yakni dengan membangun infrastruktur yang dinilai bisa memangkas biaya transportasi.
Pertama, percepatan infrastruktur, pembangunan infrastruktur.
Yang kedua, paket-paket deregulasi yang menyederhanakan, yang mempercepat.
Itu akan terus diteruskan.
Yang ketiga, pembangunan.
Sumber daya manusia.
Tiga ini yang akan kita fokus dan berikan prioritas, tidak ada yang lain.